Untuk memakmurkan Masjid Remaja Masjid di Pangandaran, Jawa Barat.
Menyulap halaman masjid menjadi kampung Ramadan.
Ya, miniatur kampung yang dipenuhi dengan spot selfie ini.
Jadi pusat kegiatan Ramadan bagi semua warga.
Dari mulai buka bersama, kultum, tadarus, taraweh, dan juga lain-lain.
Nuansa Ramadan 1440 Hijriah sangat terasa di Masjid Al-Hikmah.
Dusun Bojongsari, Desa Babakan, Kecamatan Pangandaran.
Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Setiap hari menjelang buka puasa, warga antusias berdatangan.
Miniatur kampung yang dipenuhi spot foto selfie ini menjadi daya tarik warga.
Terutama anak muda, untuk ngabuburit menunggu berbuka puasa.
Sambil berfoto serta berkumpul bersama warga lainnya.
Hingga lepas sholat tarawih.
Saat azan maghrib berkumandang, warga langsung berbuka puasa.
Dengan berbagai makanan takjil gratis.
Yang sudah disiapkan halaman masjid dari sumbangan warga.
Kampung Ramadan ini digagas oleh remaja Masjid Al-Hikmah.
Dusun Bojongsari, Pangandaran.
Tujuan dibuat Kampung Ramadan ini selain untuk memakmurkan masjid,
Juga diharapkan agar warga, terutama anak muda,
Lebih banyak menghabiskan waktu menunggu buka puasa di sekitar masjid.
Dengan melakukan hal-hal yang bermanfaat.
Ini bermula dari kreativitas anak-anak muda-mudi Al-Hikmah.
Yang menginginkan suasana masjid di bulan Ramadan ini menjadi lebih ramai.
Sehingga masjid menjadi lebih makmur.
Karenanya kami setting sedemikian rupa.
Sepekan berjalan Kampung Ramadan ini.
Warga kini mampu mempererat tali silaturahmi di antara warga.
Dengan menjadi pusat kegiatan peribadahan selama bulan Ramadan.
Ogi Fatuzaman, Pangandaran, Jawa Barat.